Makan malam dikit aja diet.
Masa pertumbuhan boleh agak banyak.
Kamu tuh kayaknya.
Udah bisa mulai dari sekarang.
Kasih tau Reva.
Dan jangan lupa.
Sekalian Reva itu ajak orang tuanya.
Tapi kalau misalnya suatu hari nanti kita ketemu lagi.
Kita tetap jadi teman kan?
Yaudah kalau gitu aku duluan ya.
Semangat ya di sini.
Sebentar ya, Bu.
Reva lagi beres beres barangnya.
Tuh Reva datang. Reva, sayang.
Kenapa Adriana gak bareng papi ya?
Wah, kayaknya ada yang
Kenapa tiba-tiba dia malah bawa gue kembali ke rumah?
Kamu gak kangen ya?
Aduh, makasih banget ya, Bu.
Kalau begitu, Bu, terima kasih.
Saya izin balik dulu bawa Reva.
Wah, kayaknya gue mesti hati-hati nih sama dia.
Selama ini kan Adriana selalu berusaha buat ngusir gue dari rumah.
Kenapa sekarang dia malah semangat banget bawa pulang gue ke rumah?
Dia pasti punya rencana busuk nih.
Kamu kenapa kok ngeliatin mama gitu banget?
Emang makeupnya mama ada yang aneh ya?
Oh, enggak sih, Ma. Cuma aku.
Aku ngerasa agak-agak aneh aja.
Emang boleh ya kita keluar masuk sekolah seenaknya?
Lagian apa sekolah Merah Putih masih mau terima aku?
Bukannya aku udah keluar.
Papi kamu kan belum selesai ngurusin kepindahan kamu di sekolah Merah Putih.
Jadi kamu bisa masuk sekolah.
Lagi.
Lain, ieu pangubutkeun si Oki.
Hanya kalian tidak tahu sih ada apa.
Salam. Eh, sebentar, sebentar. Ini kenapa?
Kayak habis nangis kamu teh.
Enggak, Abah. Siapa yang nangis? Neng, Neng jangan bohongin Abah ya. Abah bisa melihat mata kamu.
Habis kenapa, Neng? Kenapa, Neng? Kayak habis nangis. Enggak, Abah. Neng nggak nangis kok. Itu matanya merah kenapa?
Ini tuh tadi tuh Neng kan pakai motor, Abah. Di jalan tadi lupa nggak tutup kaca helm. Jadinya.
Merah matanya. Udah ah, Neng mau cuci muka dulu ah. Neng. Ah, si Neng.
Ngalamun wae, Abah. Ah, apal saya mah. Abah ngalamunkeun awewe anu katabrak spionanya.
Lain mikiran itu, Sardung. Saya teh sedang melamunin si Neng.
Eh, bukan itu maksud saya, Sardung.
Saya teh sok merhatiin si Neng teh udah berapa hari teh sedang murung saja. Jeung kamari teh si Neng.
Nggak pernah kayak begini nih, Dung. Coba Sardung, kamu tanyakan sama si Neng. Abah, ya.
Eta teh urusan anak muda. Kita mah tidak usah ikut campur. Pokoknya begini, Abah. Orang yang
Berumah tangga saja sering cekcok, nanti juga baikan lagi. Oh, tidak bisa, Sardung. Si Neng tidak boleh disakitin, ya.
Di kamus saya tidak boleh menyakiti si Neng. Sok, dia teh tidak terus terang sama saya.
Saya mohon sama kamu. Coba kamu yang nanyain, mungkin sama kamu mau dia terus terang si Neng. Aduh, Bah.
Kita teh sebagai orang tua, sebagai kolot, tidak usah ikut campur, Bah.
Contohnya begini, kalau ada yang berumah tangga, ada pihak ketiga, salah satunya orang tua.
Bikin ribet, Abah. Bikin kacau.
Sudah balah. Antepkeun atuh.
Ya. Mungkin di kehidupan saya tidak begitu.
Saya tidak terima kalau si Neng sampai disakitin seorang.
Siapa pun itu termasuk si Kemot, Sardung.
Ya, peraturan nomor 5 saya.
Neng disakitin, saya bikin tuh orang merana, Sardung.
Sararieun kieu saya.
Ya, kamu mau tidak bantu saya?
Ya mau lah.
Makan malam dikit aja diet.
Masa pertumbuhan boleh agak banyak.
Makasih, Ma.
Boy, ngomong-ngomong, kamu tuh kayaknya udah bisa mulai dari sekarang kasih tau Reva.
Dan jangan lupa sekalian Reva itu ajak orang tuanya untuk datang ke anniversary-nya papa mama.
Kayaknya Reva gak bisa datang deh, Pa.
Soalnya Reva udah pindah ke sekolah asrama di Bogor.
Ini baru cocok namanya.
Ini baru cocok secocok cocoknya.
Jadi kan kita seri, Pa.
Gak ada yang bisa datang ke acara yang papa mau bikin.
Bener kan gak bisa dateng kan?
Adriana juga gak bisa datang karena sibuk.
Ma, sekali-sekali papa bicara dulu sama Boy sebentar.
Sekolah asrama Reva itu tuh ketat banget.
Apalagi Reva pakai pindah ke sekolah yang berasrama.
Pa, itu bukan keinginan Reva kali, Pa.
Lagian kan Reva gak bisa ngelawan keinginan orang tuanya, Pa.
Kasian deh papa.
Boy, kamu minta sama mama kamu tuh biar pesta anniversary-nya bikin.
Aja di sekolah asramanya Reva.
Boleh-boleh aja sih.
Untung aja si Rafa gak bisa datang.
Aku jadi gak usah cari penggantinya Adriana.
Apa dia jadi beneran bunuh diri nggak ya?
Kok mukanya kelihatan cemas gitu?
Takutnya papa kamu tuh sedih, kecewa karena Reva gak bisa dateng.
Neng, sekarang teh si Kemot teh sudah benar-benar berubah.
Dia udah gak kayak dulu lagi.
Padahal dia tuh baik, sabar banget orangnya.
Kalah terus sama Neng.
Tapi sekarang udah beda banget, Om.
Neng juga bingung.
nggak ngerti kenapa dia kayak gitu

och nggak enak ya kamu ya
saya pengen corpse

tentang nanti kau pilih ni